Kepolisian daerah Aceh memusnahkan ganja seberat 795 kg dan sabu-sabu seberat 18 kg, Kamis 27 Desember.
Barang haram tersebut merupakan sebagian hasil tangkapan kepolisian sepanjang 2000.
Ganja kering siap edar ini dimusnahkan dengan cara dibakar.
Sedangkan sabu-sabu dimusnahkan dengan cara dilarutkan dalam cairan kemudian dibuang.
Lima orang tersangka juga dihadirkan di lokasi pemusnahan barang bukti.
Kapolda Aceh Inspektur Jenderal Rio Septianda Jambak menjelaskan,
Sepanjang Januari hingga November 2018.
Jajarannya telah menangani 1.600 kasus penyalahgunaan narkoba.
Dengan jumlah tersangka mencapai 2.213 orang.
Sepanjang periode itu sebanyak 52 ton ganja dan 58 kg sabu-sabu diamankan.
Selain itu, 5.000 butir pil ekstasi serta 20 hektar ladang ganja juga dimusnahkan.
Pada saat ini sedang melakukan pemusnahan. Tadi kita sudah tes.
Kit untuk melihat secara langsung.
Bahwasanya setiap barang-barang bukti ini ada mengandung amfetamin dan zat-zat lainnya.
Masalah narkoba ini adalah ancaman ya, dari luar bersifat non militer ini saya katakan. Ya.
Ancaman ini, ancaman bagi kita, kita harus melawan itu semua.
Tidak hanya di dalam negeri, kita ketahui Aceh ini adalah ladang ganja.
Itu harus kita hilangkan.
Kita jangan bangga kalau dikatakan.
Aceh ini adalah ladang ganja.
Oleh itu kita dengan terus-menerus.
Semua TNI, Polri, dan juga seluruh stakeholder lainnya.
Untuk dengan segera kita bisa menemukan ladang ganja sebanyak mungkin.